Mengendarai ATV menjadi salah satu wahana baru yang bisa dinikmati di Kebun Raya Mangrove Gunung Anyar, Surabaya.
Dengan medan yang cukup menantang, pengalaman ini bisa menawarkan sensasi baru sambil menikmati pemandangan flora dan fauna.
Kebun raya mangrove seluas 27 hektar ini baru diresmikan pada 26 Juli 2023 atau bertepatan dengan Hari Mangrove Internasional.
Selain menjadi lokasi penelitian dan edukasi, kawasan ini juga dikembangkan menjadi destinasi wisata dan kuliner.
Untuk sementara waktu, pengunjung yang datang tidak dikenai biaya masuk, hanya biaya parkir kendaraan.
Meski tidak bayar di pintu masuk,
Tentu saja Anda mesti merogoh kocek jika ingin menikmati wahana permainan.
Seperti ATV ini, Anda mesti merogoh kocek Rp50.000.
Selama dua kali putaran, wahana baru ini cukup menantang adrenalin.
Selain bermain di darat, pengunjung juga bisa naik perahu menyusuri Kali Bon Agung selama sekitar 40 menit.
Wahana ini bisa dinikmati saat kondisi air pasang atau biasanya sekitar pukul 8 pagi sampai 12 siang.
Tarifnya Rp25.000 per orang.
Dari Senin sampai Jumat itu kan udah stres ya pekerjaan, terus jalanan macet, terus jadi kita ke sini buat healing aja sih.
Dalam aktivitas kepariwisataan di kebun raya ini, pemerintah kota Surabaya melibatkan masyarakat berpenghasilan rendah.
Untuk mengajak pengunjung kalau cuma lihat tanaman-tanaman aja mungkin bosen ya, mereka paling cuma nikmati suasana.
Nah, untuk sedikit menarik mereka ada hiburannya, ada ATV, ada.
Kebun raya mangrove ini juga dilengkapi dengan jogging track sepanjang 630 meter.
Sementara jumlah koleksi mangrovenya mencapai 58 jenis.
Ada pula 36 jenis burung dan fauna lain seperti biawak, monyet ekor panjang, dan kucing mangrove.
Selama berwisata di Kebun Raya Mangrove, ingat ya, kita tidak boleh membuang sampah sembarangan, tidak boleh merusak flora dan mengganggu fauna.
Karena manfaat hutan mangrove yang bisa menjadi paru-paru dunia.
Sekaligus menjaga keanekaragaman hayati.
Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.